Untuk memantau bagaimana pelaksanaan pemungutan suara di Kuwait, sudah ada Nuki Mahindra, warga negara Indonesia yang tinggal di Kuwait City.
Selamat siang Mas Nugi, bagaimana untuk di sana sendiri warga negara Indonesia apakah cukup antusias untuk memberikan hak pilih mereka?
Ya, dari pengamatan saya tadi pagi, warga sudah banyak mengantri semenjak pukul 8, bahkan ketika TPS-nya belum dibuka.
Jadi dengan ini memperlihatkan tampaknya antusiasme masyarakat di sini cukup tinggi untuk memberikan hak suaranya di Kuwait ini.
Mas Nuki, selama berada di Kuwait sendiri, apakah mendapatkan sosialisasi secara mendetail dari pihak PPLN di luar negeri, bagaimana cara memilih surat suara apa saja yang kemudian nanti didapatkan? Apakah sosialisasi itu tersampaikan dengan baik?
Ya, untuk sosialisasi sendiri dari PPLN Kuwait.
Kita sudah mengadakan 3 kali sosialisasi di sini. Itu adalah 3 kali itu yang melingkupi acara besar. Jadi mengundang sebagian besar masyarakat di dalam KBRI, kemudian di dalam hotel juga sekali.
Di samping itu, sosialisasi yang terjadi juga sempat diadakan di kediaman-kediaman atau ormas-ormas yang ada di Kuwait ini.
Dan untuk surat suaranya sendiri, di sini kita mengadakan dua jenis. Yang pertama adalah KSK.
Kotak suara keliling itu yang sudah diselenggarakan pada tanggal 9 April kemarin dan berjalan dengan lancar.
Dan kemudian hari ini yang kedua jenis surat suara yang diberikan melalui TPS, di mana pada lokasi hari ini di KBRI Kuwait telah disiapkan 7 TPS untuk seluruh daftar pemilih yang jumlahnya mencapai sekitar 3.700 untuk seluruh WNI di Kuwait.
Mas Nugi, sistemnya di luar negeri bagaimana? Kalau kita di Indonesia kan TPS dibuka pukul 7, kemudian ditutup pada pukul 13 waktu Indonesia Barat, kemudian dilakukan perhitungan suara.
Kalau untuk di Kuwait seperti apa?
Kalau untuk di Kuwait sendiri, karena hanya sehari kan di sini ya, jadi diadakan itu dibuka dari pukul 8 pagi, kemudian tutupnya itu pada jam 6 sore nanti.
Nah, khusus untuk mereka yang sudah terdaftar dalam DPT itu bisa melakukan.
Melakukan pencoblosan semenjak pagi hari, dan bagi mereka yang tidak terdaftar DPT atau yang melakukan susulan dan sebagainya, itu bisa mendaftar melakukan pencoblosan setelah jam 4 sore nanti. Ya. Baik.
Jadi didahulukan yang sudah terdaftar dahulu di sini. Baik.
Tadi saya sebelum berbincang dengan Anda, saya sempat berbincang dengan Sekretaris PPLN di Abu Dhabi mengatakan warga yang sebenarnya sudah menggunakan metode yang lain, menggunakan kotak keliling.
Tapi kemudian datang ke TPS.
Karena ingin bersilaturahmi, bertemu dengan warga negara Indonesia, merayakan pesta demokrasi bersama-sama. Bagaimana dengan di Kuwait sendiri?
Oh ya, tentu saja di Kuwait juga hal demikian terjadi juga.
Banyak sekali di sini yang melakukan silaturahmi satu sama lain, bertemu dengan kerabat yang mungkin sudah lama tidak berjumpa dan sebagainya.
Tentu mereka sangat sangat antusiasme sekali di sini dan sangat terasa pesta demokrasinya di sini.
Jadi mereka sangat suka cita untuk memberikan.

Baik, Mas Nuki, terima kasih sudah berbagi informasi bersama kami langsung dari Kuwait.
Kita harapkan proses pemungutan suara hari ini berjalan lancar hingga nanti proses penghitungan suara.